Dijanjikan bekerja di perusahaan pelayaran dengan upah 3 juta rupiah per bulan.
Tujuh orang warga Tasikmalaya hilang kontak selama 2 bulan.
Keluarga khawatir anak mereka menjadi korban perdagangan manusia.
Sedikitnya 7 orang warga Kelurahan Sukamaju Kidul, Indihiang,
Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, hilang kontak sejak 2 bulan terakhir.
Enam di antaranya masih berusia remaja, masing-masing bernama Gilang,
Baban, Deni Ajura, Dede, Rian, Ajang, serta seorang pemuda bernama Aep.
Mereka hilang kontak setelah dibawa seorang pria bernama Ade Radit.
Yang menjanjikan pekerjaan di sebuah perusahaan pelayaran di Jakarta.
Tanpa membawa surat lamaran, mereka dijanjikan upah 3 juta rupiah per bulan.
Keluarga masing-masing korban juga sempat dimintai uang Rp500.000.
Untuk membuka rekening dan membuat kartu ATM di sebuah bank.
Alasannya uang gaji nantinya akan ditransfer ke sebuah rekening dan bisa diambil oleh keluarga. Selesai.
Ikut kerja aja katanya ke AA, ke sana di kapal katanya.
Di sini kan ada 7 orang pada berangkat ke situ.
Sampai sekarang tuh nggak ini belum ada kabarnya gitu.
Di telepon juga nadanya nggak aktif.
Keluarga sudah berupaya mencari para korban ke berbagai perusahaan pelayaran.
Kini mereka khawatir anak-anak mereka menjadi korban perdagangan manusia.
Rahadian, Tasikmalaya.